Tidak lama lagi warga Jakarta bisa mengakses Simpang Susun Semanggi yang telah dikerjakan sejak April 2000.
Jalan layang Semanggi yang berbentuk lingkaran itu diproyeksikan bisa mengurangi kemacetan lalu lintas.
Sekaligus menjadi ikon baru ibu kota.
Dinas Bina Marga DKI Jakarta menyatakan pengerjaan proyek Simpang Susun Semanggi sudah mencapai 74%.
Dua ruas jalan layang sepanjang total 1,6 km itu sudah tampak melingkar sepenuhnya.
Mulai pukul 23.30 Selasa ini, kontraktor Wijaya Karya akan melakukan finalisasi struktur atas.
Dengan cara pengangkatan segmen terakhir box girder hingga pekerjaan krusial struktur atas kedua rem Semanggi rampung.
Dua ruas jalan layang ini diperuntukkan bagi kendaraan dari arah Cawang menuju Bundaran HI.
Dan satu ruas lain untuk kendaraan dari arah Slipi menuju Blok M.
Jalan layang lengkung ini diprediksi dapat mengurangi kemacetan.
Di kawasan Semanggi sebanyak 30%.
Proyek senilai 360 miliar rupiah menggunakan dana kompensasi pengembang dan tidak memakai dana APBN ini.
Akan diresmikan pada tanggal 17 Agustus mendatang.